Stasiun pengisian kendaraan listrik umum atau SPKLU.
Sudah mulai dibangun di sejumlah rest area di jalur tol yang dikelola Jasa Marga.
Pembangunan ini terus dikebut demi kelancaran masa mudik sepekan mendatang.
Salah satunya di res area kilometer 57 ruas jalan tol Jakarta Cikampek.
Dari arah Jakarta menuju Cirebon.
Direktur Pengelolaan Gedung dan Fasilitas Jasa Marga, Tita Paulina Purbasari mengatakan,
Titik SPKLU disiapkan di sejumlah rest area di ruas jalan tol yang dikelola Jasa Marga.
Untuk mengantisipasi antrean kendaraan saat melakukan pengisian.
Pihak Jasa Marga menyiapkan fast charging atau pengisian cepat.
Dengan daya listrik mencapai 200 kWh yang bekerja sama dengan pihak PLN.
Nanti untuk yang baru, yang di 4 stasiun pengisian baru ini.
Yang empat ini kami dibantu PLN.
Itu akan dipasang fast charging ya, yang 200.
Sehingga bisa mungkin tidak perlu pengisian waktu.
Jadi cukup mungkin antara 15 sampai 20 menit bisa. Dan itu
Dan nanti akan dipasang selain fast charger.
Itu untuk ada satu lagi yang kecil-kecil yang bisa untuk mobil-mobil yang kecil ya.
Kan banyak tuh sekarang produksinya ya.
Jasa Marga berharap dengan disiapkannya SPKLU di jalur mudik,
Perjalanan mudik Lebaran khususnya pengguna kendaraan listrik menjadi lancar.
Dian Firmansyah, Karawang, Jawa Barat.